Bergabung dengan rekan saya, produser lapangan CNN Indonesia Reza Siregar yang saat ini berada di kilometer 33 Tol Bakauheni, Lampung Tengah.
Selamat sore Reza, bagaimana situasi arus lalu lintas
Di tempat Anda melaporkan, apakah sudah terlihat peningkatan volume kendaraan H-4 Lebaran ini, Reza? Silakan.
Ya, selamat sore Rifana. 4 hari menjelang Hari Raya Lebaran.
Situasi di ruas jalan tol.
Bakauheni Terbanggi Besar Provinsi Lampung.
Ini terpantau lancar, Rifana.
Ada sekitar 5.180 kendaraan yang masuk melalui gerbang tol Bakauheni Selatan pada pagi hari ini.
Dan ini meningkat 131,94% dibandingkan dengan volume lalu lintas pada bulan Maret 2020.
Dan saya akan memperlihatkan kepada Anda situasi di rest area kilometer 30.
Tol Bakauheni Selatan Terbanggi Besar di Provinsi Lampung ini, Rifana.
Di rest area tol Trans Sumatera, tepatnya di Provinsi Lampung ini, kita melihat bangunan-bangunan rest area ini memiliki desain atau arsitektur seperti rumah adat Lampung.
Dan di sini juga terlihat ada pos pengamanan di mana di sana disediakan petugas bagi para pemudik yang ingin bertanya atau meminta bantuan.
Dan juga ada rest area kilometer 20A, 20B, 172 dan juga 234 di mana para pemudik dapat melakukan pelaksanaan vaksinasi bagi yang ingin melakukan vaksinasi booster.
Dan ini dilakukan secara gratis oleh kepolisian daerah Lampung, Rifana.
Dan saya dapat katakan juga ini pengendara dapat melaju sekitar 120 km per jam.
Namun juga perlu diperhatikan karena di tol Trans Sumatera ini sudah ada 1.130 unit CCTV dan nantinya akan terhubung dengan ETLE Kepolisian Daerah Lampung.
Dan dapat saya sampaikan juga untuk mengantisipasi kepadatan di tol Trans Sumatera, ruas jalan tol Bakauheni Selatan Terbanggi Besar Provinsi Lampung.
Pihak operator jalan tol juga menyediakan 250.
Unit gardu operasi dan juga 21 titik rest area.
Dan hingga saat ini situasi lancar, namun kepolisian daerah Lampung nantinya juga akan menyediakan rekayasa lalu lintas jika terjadi kepadatan.
Salah satunya jika nanti terjadi kepadatan di gerbang tol Bakauheni Selatan, para pelaku perjalanan akan dialihkan melalui gerbang tol Bakauheni Utara.
Sementara itu untuk para pelaku perjalanan yang ingin mudik ke
Kota Lampung, biasanya mereka akan keluar melalui gerbang tol Kota Baru.
Namun apabila gerbang tol Kota Baru nanti terjadi kepadatan, para pelaku perjalanan akan dialihkan melalui gerbang tol Lematang dan juga gerbang tol Natar.
Dan untuk para pelaku perjalanan yang ingin melaksanakan perjalanan menuju Kota Palembang nanti akan keluar melalui gerbang tol Kayu Agung.
Dan Rifana, kemarin terjadi hujan besar dari jam 4 sore hingga tengah malam.
Dan walaupun saat ini cuaca terik, dapat diinformasikan juga kepada para pelaku perjalanan agar terus dapat berhati-hati jika melewati tol Trans Sumatera.
Jika nantinya terjadi hujan, di batas kecepatan yang disarankan adalah 80 km per jam.
Ya, terima kasih produser lapangan CNN Indonesia Reza Siregar atas laporan lengkap Anda.
Selamat bertugas kembali dan jaga kesehatan.